Kabar presenter Indra Bekti yang dilarikan ke rumah sakit setelah pingsan di toilet membuat
Sejumlah artis tanah air berdatangan menjenguk pada Rabu sore. Di antaranya Melaney Ricardo dan
Suaminya Tyson James Lynch, serta artis Asti Ananta. Saya percaya yang mengenal Kak Bekti tahu Kak Bekti orang yang sangat baik.
Orang yang selalu mau membahagiakan orang lain. Nah, saat ini di hari, ya mungkin hari yang
Ini hari istimewa, terjadi sesuatu yang tidak disangka. Jadi saya yakin doa dari semua.
Insya Allah akan juga memberikan kekuatan untuk Kak Bekti dan orang-orang yang mencintai Kak Bekti.
Sementara kabar duka melanda Abdul Hamid alias Pak Ogah, pemeran utama serial.
Unyil dan laptop si Unyil Trans 7 pada Rabu malam. Pak Ogah yang dikenal dengan jargon
Cepek Duludong meninggal di usia ke-74 tahun. Pak Ogah meninggal dunia di Rumah Sakit Kartika.
Husada karena menderita penyakit komplikasi Alzheimer setelah sebelumnya terdapat gumpalan.
Di bagian kepala serta kolesterol. Sebelumnya, Pak Ogah menderita penyakit Alzheimer sejak 4
Tahun lalu. Almarhum meninggalkan seorang istri, empat orang anak, dan lima orang cucu.
CNN Indonesia.